Kecelakaan lalu lintas terjadi di jalur mudik Bungursari, Purwakarta pada Rabu siang.
Sebuah sepeda motor yang melaju dari arah Cikopo menuju Purwakarta oleng dan tertabrak truk yang melaju dari arah berlawanan.
Akibat kecelakaan ini, dua orang yang diduga suami istri tewas dan satu balita kondisinya kritis.
Kecelakaan ini terjadi di dekat kantor polisi sektor Bungursari, Purwakarta.
Sepeda motor Honda yang sebelumnya ditumpangi tiga orang ini oleng ke kanan jalan dan kemudian tertabrak oleh truk yang melaju dari arah berlawanan.
Tabrakan ini membuat dua orang yang diduga suami istri serta satu balita luka berat.
Dari ketiga korban itu, hanya satu orang yaitu sang istri yang membawa kartu identitas.
Nama korban adalah Doraina Sinambila, warga Kampung Baru Cakung Barat, Jakarta Timur.
Balita yang luka parah kini dirawat di instalasi gawat darurat di Rumah Sakit Siloam Purwakarta.
Dian Firmansyah, Purwakarta.